Dilakukan Presiden Jokowi betul-betul melihat dari seluruh aspek, baik sisi ekonomi maupun juga kesehatan. Mengingat lonjakan kasus positif COVID-19 meningkat selepas libur panjang terjadi pada Oktober 2020.
Berarti ini harus kita hati-hati melihatnya.
Apakah dengan adanya libur panjang masyarakat melakukan aktivitas mobilitasnya tinggi?
Namun tidak menimbulkan belanja dan menimbulkan tambahan kasus COVID.
Itu yang harus kita jaga.
Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Doni Monardo mengakui adanya lonjakan.
Kasus COVID-19 di Indonesia pasca libur panjang.
Dia menuturkan beberapa hari terakhir penambahan kasus berada di sejumlah daerah.
Terutama di DKI Jakarta.
Memang juga harus diakui bahwa terjadi peningkatan kasus selama libur panjang yang lalu.
Namun kalau dilihat angkanya masih bisa kita kendalikan.
Artinya tidak lebih tinggi dibandingkan.
Pada libur panjang bulan Agustus yang lalu.
Dalam ratas bersama jajarannya pada hari Senin kemarin,
Presiden Joko Widodo meminta agar ada pengurangan jumlah libur pada akhir tahun 2020.
Hal itu diungkapkan oleh Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy.
Dan beliau memerintahkan supaya segera ada rapat koordinasi yang dilakukan oleh Kemenko PMK.
Dengan kementerian dan lembaga terkait.
Terutama yang berkaitan dengan masalah libur akhir tahun dan pengganti libur cuti bersama Idul Fitri.
Sebelumnya pemerintah sempat menetapkan perubahan cuti bersama Hari Raya Idul Fitri.
Yang semula 26 hingga 29 Mei 2020 digeser ke akhir tahun pada 28 hingga 31 Desember 2020.
Tim Liputan, CNN Indonesia.